Dalam sebuah pesta pernikahan adalah biasa ya melihat pengantin berdansa gitu.
Tapi bagaimana jika si pengantin wanita ini tiba-tiba didaulat untuk memimpin senam Zumba?
Nah, peristiwa unik ini terjadi pada sebuah pesta pernikahan di Jakarta beberapa hari yang lalu dan menjadi viral di media sosial.
Ya, video inilah yang menjadi viral dalam beberapa hari terakhir.
Seorang pengantin wanita lengkap dengan busana pengantin tradisional Jawa memimpin senam Zumba di pesta pernikahannya.
Diunggah di akun Twitter @sikwi pada 27 Juli, video pengantin Zumba ini telah ditonton lebih dari 600 ribu kali dan di-retweet lebih dari 20 ribu kali.
Komentar netizen pun bermacam-macam.
Sikwi sendiri berkomentar perempuan ini benar-benar menikmati hari bahagianya.
Ada juga yang berkomentar, pas SMA kayaknya kapten cheerleaders deh.
Setelah diusut, pengantin Zumba itu adalah Oktia Haniarti.
Ia memang seorang instruktur senam, terutama Zumba.
Ketika dihubungi CNN Indonesia melalui telepon, Okti menyatakan bahwa peristiwa itu sebenarnya tidaklah ia.
Sebelumnya Okti dan teman-temannya membuat tantangan yang mereka sebut tagar Infinity Challenge Family.
Para anggota studio senam tempatnya mengajar ditantang untuk bersenam Zumba di mana saja.
Dulu mereka sempat berzumba di beberapa tempat di Yogyakarta dan sebuah pantai di Lombok.
Pada pesta pernikahan Okti dan kekasihnya Muhammad Sri Herlambang di Auditorium Manggalawana Bakti Jakarta pada 27 Juli lalu,
Teman-teman Okti memberi hadiah yang menurutnya tidak akan bisa ia lupakan.
Dan Okti didaulat jadi pemimpinnya.
Ia mengatakan sama sekali tak menyangka bahwa peristiwa ini akan menjadi viral.
Karena memang semua itu dilakukannya hanya karena ingin bersenang-senang merayakan pernikahannya.
Aduh, saya penasaran, Anda juga tentu penasaran ingin mengetahui cerita lengkap pengantin yang lagi zumbaan seru ini.
Nah, kita telah tersambung nih melalui Skype dengan Oktia Haniarti, pengantin baru yang lagi viral.
Gimana nih pas tahu pertama kali video Zumbanya?
Pas lagi di wedding viral, biasanya Zumba di studio Zumba aja.
Sekarang satu Indonesia bisa ngelihat Okti lagi nikahan dan zumbaan juga gitu.
Asli sebenarnya sih kaget banget sih, sekaget itu dan gak nyangka bisa seviral ini gitu.
Gitu. Terus kayak banyak yang bilang, "Ah, gue nggak nyesel ya datang ke nikahan lo," gitu.
Bisa lihat performance seperti itu gitu.
Oke, jadi makan kondangan langsung.
Bakar lemak lewat Zumba begitu.
Seperti itu, betul.
Okti, ini jadi ide pertamanya gimana sih sampai ada flash mob Zumba ini, emang udah direncanakan bareng teman-teman?
Atau tiba-tiba langsung aja gitu pada zumbaan?
Jadi sebenarnya itu teman-teman yang ada di video adalah teman-temannya memang suka olahraga Zumba di Sana Studio.
Kebetulan kita punya geng ya, itu namanya Infinity Challenge Family.
Nah, mereka-mereka itu tuh kayak suka iseng bikin apa tuh video Zumba di mana pun lah.
Kemarin pas kita trip ke Jogja, kita bikin juga.
Selain itu, pas lamaran aku juga bikin, tapi itu kayak cuma iseng-iseng aja gitu.
Setelah itu sempat berpikir kayak, oh gimana ya caranya kalau misalkan bikin di pernikahan gitu biar seru gitu.
Biar orang juga nggak boring datang ke nikahan gitu.
Ya udahlah, jadilah sama Infinity Challenge Family.
Dan kebetulan aku kan ngajar di sana studio Panglima Polim.
Aku sekalian undang juga sama.
Para instruktur yang ada di sana studio gitu sih.
Aku belum pernah ketemu sama Okti nih di kelasnya sana yang di Pangpol.
Tapi itu semuanya instructor berarti yang ngedance.
Apa ada teman-teman yang emang selalu rutin ikutan Zumba di sana juga?
Jadi kita punya geng tersendiri gitu namanya Infinity Challenge.
Family. Emang suka olahraga bareng gitu lah.
Terus gimana nih tanggapan teman-temannya tahu videonya langsung viral ada di mana-mana?
Karena kan biasanya kalau wedding.
First dance biasanya atau dansa sama ayah gitu.
Tiba-tiba Zumba gitu, seru sekali melibatkan banyak orang gitu.
Apa pendapat mereka?
Pendapat mereka kayak, wah ini unik banget ya gitu dan.
Memang jarang banget gitu di nikahan mana pun memang nggak ada kan gitu.
Sebenarnya sih kita kayak cuma buat seru-seruan.
Kebetulan teman-teman Infinity Challenge Family itu kayak mau bikin apa ya, momen yang benar-benar memorable banget lah untuk aku gitu.
Sebagai hadiah gitu.
Terjadilah seperti itu.
Tapi tadi saya nggak ngelihat ada suaminya Okti ikutan juga, nggak hobi Zumba juga suaminya?
Kemarin dia ikut juga sih.
Tapi kali ini mungkin kayak terlalu pack banget ya, orangnya juga banyak, jadi dia nggak mungkin interrupt gitu datang.
Nanti ada di ujung dia sambil melihat dan menikmati.
Oke deh, yang terakhir mungkin teman-teman dari Infinity Challenge ini mau bikin challenge Zumba di mana lagi dan mungkin bisa viral juga nih selanjutnya.
Belum ada rencana sih.
Ternyata bisa seviral ini gitu.
Mungkin nanti next bisa bikin rencana baru.
Boleh nanti datang ke CNN ya, kita zumba bersama di Viral sini, sepertinya seru.
Pak.
kita sehat bersama
Terima kasih, Okti, and congratulations for your wedding.
Banyak.